Juni kemarin diperingati dunia sebagai Hari Lingkungan Hidup Sedunia.
Terkait dengan isu lingkungan, dunia mengenal garbage patch atau kumpulan sampah di samudra.
Dan Indonesia dalam posisi yang tidak menguntungkan karena berada di antara dua kumpulan sampah dunia.
Samudra Pasifik, dan Hindia.
Belum teratasi masalah sampah domestik, kini bahaya sampah plastik global mengancam.
Sampah di muara sungai akan mengalir menuju laut, bahkan mengendap di dasar samudra.
Hal itu terjadi bukan hanya di Indonesia, tetapi juga di seluruh dunia.
NASA merekam pergerakan sampah dalam 20 tahun terakhir.

Kita bisa melihat kumpulan sampah besar di Samudra Pasifik dan Hindia.
Posisi Indonesia tidak menguntungkan bagi pergerakan sampah ini.
Sebelum Laut Indonesia pulih karena adanya temuan mikroplastik oleh Pusat Penelitian Oseanografi di 19 wilayah perairan Nusantara.
Great Conveyor Belt yang kita kenal dengan arus lintas Indonesia.
Menambah jumlah sampah di laut.
Massa air yang hangat dari Pasifik ke Samudra Hindia.
Penghubung antara Pasifik dengan Samudra Hindia.
Arus dari Samudra Pasifik hingga ke perairan utara Indonesia.
Ternyata juga membawa mikroplastik.
Kami mengambil sampel di bagian utara Sulawesi.
Sin.
Kemudian hingga masuk ke Selat Makassar.
Kecenderungan memang lebih banyak yang di bagian utara Sulawesi dibandingkan yang ada di dalam Indonesia sendiri.
Apakah itu memang karena terbawa oleh arus?
Kita masih belum tahu ya.
Karena kan itu kan arah arusnya itu mulai dari Pasifik lewat Indonesia.
Kemudian masuk ke arah Samudra Hindia.
Apakah memang sebabnya itu di bagian Samudra Pasifik itu banyak mikroplastik?
Dan kemudian terbawa ke Indonesia.
Akhirnya tersangkut dalam tanda kutip masuk ke ekosistem perairan laut Indonesia.
Itu kami masih belum tahu.
Itu yang perlu dipelajari lebih lanjut.
Tapi ada indikasi ke sana.
Ada indikasi ke sana.
Karena nilainya itu positif lebih tinggi di atas.
Di utara Sulawesi daripada yang ada di dalam Indonesia sendiri.
Arus laut dunia adalah lintasan yang mengikat.
Tidak terpengaruh oleh musim.
Dan gerakannya selalu persisten.
Yang menghubungkan lima samudra.
Indonesia adalah satu-satunya wilayah yang teriris.
Great conveyor belt.
Air hangat dari Pasifik terindikasi membawa sampah.
Hingga masuk ke wilayah Indonesia.
Ketika lihat dari pola arusnya, sangat mungkin.
Tetapi memang tentu harus dikaji lebih lanjut lagi.
Mungkin dengan pengamatan in situ, uji lab yang lebih mendalam.
Antar membandingkan kondisi air yang di sini dengan di sini.
Kita melihat pola arusnya itu memungkinkan.
Tapi memang perlu dibuktikan.
Angin muson Asia juga mempengaruhi pergerakan sampah.
Yang menyebabkan timbulnya arus dari barat.
Apa yang terjadi di Bali setiap awal tahun?
Diduga kuat mengindikasikan adanya sampah kiriman.
Masa.
Air yang dari Laut Cina Selatan masuk.

Kemudian juga di Laut Jawa bisa terkirim ke arah timur.
Mungkin bisa aja terjebak di sekitar utara Bali.
Dan itu juga akan sedikit akan dipengaruhi juga dari arus lintas Indonesia, Arlindo.
Kemungkinan di sini di utara Bali menjadi tempat pertemuan.
Pertemuan dari Monsoon current dan juga si

Untuk urusan sampah dunia, posisi Indonesia sedang tidak diuntungkan.
Apalagi sampah domestik mengalir deras dari sungai hingga ke laut.
Sampai saat ini belum ada laporan tentang gangguan kesehatan manusia akibat bahaya mikroplastik.
Tetapi yang sangat kasat mata adalah terjadinya gangguan lingkungan.
Yang secara tidak langsung mempengaruhi kehidupan kita.